Pengacara keluarga Brigadir Yosua menanggapi tuntutan 8 tahun penjara terhadap terdakwa Putri Candrawathi.
Menurutnya, terdakwa Putri Candrawathi merupakan salah satu aktor intelektual pembunuhan kliennya.
Dia pun berharap Putri dituntut JPU dengan hukuman maksimal atau hukuman mati.
Menurut pengamatan kami dan juga berdasarkan fakta persidangan.
Terdakwa Putri Candrawathi ini adalah juga salah satu aktor intelektual dan juga pelaku utama yang menghendaki.
Kematian ataupun hilangnya nyawa dari korban almarhum Brigadir Yosua Hutabarat.
Oleh karena itu, keluarga korban berharap jaksa jangan segan-segan untuk menuntut.
Vonis atau sorry, menuntut hukuman maksimal sesuai dengan pasal 340.